Ya, status tanggap darurat bencana ditetapkan pasca bencana banjir bandang di NTT yang menelan ratusan korban jiwa.
Presiden Joko Widodo telah menginstruksikan BNPB dan sejumlah pihak untuk melakukan percepatan penanganan dan juga evakuasi korban.
Di sisi lain, sejumlah pihak juga masih mendesak pemerintah menetapkan bencana nasional untuk mempercepat penanganan.
Bagaimana upaya penanganan pasca bencana NTT dan juga NTB?
Upaya apa yang dilakukan pemerintah agar penanganan bencana dapat berjalan maksimal?
Kita akan coba bahas pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber.
Saya akan sapa ada Pak Raditya Jati, Kepala Pusat Data Informasi dan juga Komunikasi Kebencanaan BNPB.
Ada Bang Melkiades Lakalena, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI.
Dan juga Bang Dominikus Karangora, Koordinator Des Bencana Walhi NTT.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Saya akan ke Pak Raditya Jati terlebih dahulu.
Pak, dalam masa tanggap darurat bencana?
Ini di NTT dan juga di NTB ya.
Tadi sudah ada instruksi dari Presiden Joko Widodo.
Apa yang menjadi fokus penanganan terlebih dahulu untuk di NTT misalnya?
Terima kasih, Mas.
Atas pertanyaan ini saya rasa menjadi perhatian penting dan ini menjadi prioritas tentunya.
Sesuai dengan arah Pak Presiden adalah bagaimana melakukan evakuasi secara cepat.
Dan bisa memberikan pertolongan.
dan tentunya ini dukungan
Tentunya ini dukungan dari Basarnas dan TNI Polri menjadi penting untuk segera dilakukan.
Evakuasi terutama di wilayah-wilayah.
Memang sementara ini kesulitan dalam hal melakukan evakuasi.
Kemudian yang kedua, penanganan darurat lainnya adalah bagi para penyintas dan para pengungsi.
Yang memang harus segera mendapatkan dukungan bantuan logistik, kebutuhan dasar.
Dan tentunya sesuai juga Bapak Kepala BNPB, protokol kesehatan tetap harus dilakukan.
Makanya kami juga mendukung alat-alat dengan Kementerian Kesehatan dan dukungan dengan alat rapid test.
Antigen dan juga masker.
Tentunya itu menjadi penting.
Dan ini menjadi pembelajaran juga hasil dari Oktober lalu juga kami lakukan seperti ini.
Kemudian yang ketiga tentunya masalah infrastruktur yang harus segera diperbaiki.
Termasuk juga aksesibilitas.
Ini yang menjadi tantangan kita sekarang bahwa sebetulnya.
Kalau kita perhatikan negara kepulauan kita, khususnya di NTT ini ada terdiri dari pulau-pulau kecil.
Dan memang aksesibilitas menjadi tantangan bagaimana dalam hal penyaluran logistik dan bantuan.
Harus dapat dilaksanakan secara cepat dan tepat.
Makanya ini kami juga sedang melakukan koordinasi bersama Bapak Kepala BNPB dan Gubernur.
Dalam dengan beberapa kepala daerah yang ada yang terdampak untuk memberikan.
Apa yang harus dilakukan segera dalam waktu dekat ini. Ini kemudian kebutuhan.
Menurut Anda penanganan bencana yang tengah dilakukan oleh pemerintah dan semua pihak pasca bencana yang terjadi di NTT?
Dan juga di sebagian wilayah NTB, Bang Melki. Ya, saya akan fokus bicara yang NTT karena NTB saya tidak terlalu mencermati ya. Tapi di NTT sendiri, kebetulan saya hadir tuh hari Jumat saja, itu saya terbang dari Jakarta itu sampai Kupang itu 11 jam. Jadi udah kayak penerbangan luar negeri itu, karena cuaca udah mulai tidak ada kondusif itu dari hari Jumat ya. Jumat.
Itu kami tidak bisa landing, terpaksa harus bolak-balik ke Bali. Baru bisa masuk Kupang itu telat hampir 6 jam. Hari Jumat malam itu sudah mulai kejadian yang tidak mengenakan terkait cuaca. Nah, Sabtu itu sudah mulai terjadi eskalasi yang cuaca yang serius. Tapi memang seperti disampaikan hari Jumat, hari Sabtu Minggu itu memang sudah mulai tinggi hujannya. Dan hari
Minggu pagi, Minggu siang lah mulai ramai bahwa ada longsor di daerah Flotim dan lahar dingin di daerah Lembata. Nah, pada saat itu terjadi, sebenarnya juga pertanda
Tanya ini ada fenomena apa yang terjadi di daerah Flores waktu itu. Baru malamnya kami tahu ada keterangan yang menurut kami juga sangat terlambat ya dari.
BMKG yang mengatakan bahwa ada badai Seroja yang lagi melewati NTT. Jadi itu kami baru tahu tuh kira-kira hari Minggu malam. Jadi persiapan dari seluruh masyarakat NTT.
Peringatan dari BMKG terkait hal tersebut dan itu agak mendadak di apa ada tangan persnya malam hari. Nah, memang harus diakui bahwa karena kejadian ini begitu cepat dan darurat, seluruh seri itu pemerintahan di tingkat lokal di kabupaten kota.
Dan juga di tingkat provinsi juga itu.
Agak kewalahan merespon karena.
Pertama, memang ini peringatannya terlambat.
Menurut kami terlambat karena.
Penekanan dari BMKG-nya itu.
Baru Minggu malam.
Siapkan dari seluruh.
Karena juga pemerintah sendiri terdampak ya.
Jadi pemerintah sendiri juga terdampak.
Pagi sampai siang itu bahkan sore.
Itu kita berharap.
Dari gerakan pemerintah.
Karena memang pemerintah ini juga terdampak.
Rumah-rumah penduduk banyak yang terkena.
Saya sendiri itu.
Misalnya di Oiba itu.
Belakang di dapur kena.
Dan banyak lagi.
Di sekitar kami juga kena.
Belum lagi kami dapat pantauan dari berbagai daerah juga sama.
Karena pemerintah juga.
Karena kita susah pada saat awal kemarin.
Melihat cepat pemerintah daerah. Ya, baik Bang Mel.
Juga ketika kemarin.
Terima kasih ya buat.
Boni Murarnya sudah cepat bergerak.
Bersama tim masuk ya.
Kemudian tadi juga Ibu Mensos sudah hadir.
Juga komunikasi kepada tadi Menteri Kesehatan.
Dikirim tadi Pak Budi Silvana.
Ketua Pusat Krisis ya.
Jadi sudah mulai bergerak, tapi itu juga karena.
Dorongan dari pusat baru pemerintah daerah.
Juga baru bisa bergerak, tapi itu pun juga tidak bisa.
Sama, saya lihat juga pemerintah daerahnya juga masih terdampak.
Dengan masalah ini, mereka juga menjadi korban.
Sebenarnya. Yang kedua itu infrastruktur.
Semuanya kena. Jadi.
Ini saya juga.
Ada bantuan genset misalnya.
Tapi kan masih banyak sekali yang belum bisa nyala sekarang lampunya.
Kemudian juga.
Jalan-jalan raya di tempat.
Di Kota Kupang saja.
Di banyak tempat itu yang masih harus dipotong.
Pohon-pohonnya untuk bisa.
Selatan Timur juga sama, mungkin sore.
Juga sama saya kira sebagian, juga Sumba saya.
Ibu juga demikian.
Dan di NTT itu, Mas, kan ada kita.
Ada tiga pulau besar ya.
Timor dan juga Flores.
Ada 4 kabupaten kepulauan.
Baik, Bang Melki.
Lor, sabu dan juga.
Rote, dan ini semuanya ini kalau kita.
Dapat datanya nanti juga memang.
Juga bisa jadi mungkin bertambah.
Terkena di masyarakat ya maupun juga.
Infrastruktur kita ini juga sebenarnya cukup banyak.
Ya, memang dari awal itu kami mendorong.
Betul karena melihat situasi.
Di NTT kami mendorong agar.
Mungkin juga pemerintah.
Segera hadir dan juga terima kasih.
Buat kedatangan dari dua yang pertama ya.
Pak Doni dan Ibu, tapi juga.
Untuk memastikan biar ini bisa bergerak lebih.
Continue ke depan karena pasti dari.
NTT juga pasti kesulitan merespon baik.
tanggap darurat maupun ke depan
Kami usulkan.
lebih optimal dalam berbagai macam proses

karena kerusakannya saya kira sangat serius
Dalam berbagai macam proses ke depan. Oke, baik. Ya, ini.
Oke, baik Bang Melki, saya ke Pak Radit dulu.
Karena Pak Radit waktunya sangat terbatas. Pak Radit.
Merespon apa yang tadi disampaikan juga oleh.
Bang Melki yang melihat kondisi langsung di sana.
Bahwa mendorong ada.
Penetapan bencana nasional. Karena kan
BNPB kemarin juga dalam konvers.
Pak Doni menetapkan bahwa ini.
Belum perlu ya begitu melihat kondisi.
Dianggap masih belum lumpuh total pemerintah.
Daerah di sana. Bagaimana, Pak Radit?
Halo Pak Radit.
Halo Pak Radit, bisa dengar suara saya, Pak?
Baik, tampaknya Pak Radit.
Pak Raditya?
Baik, kita akan break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi. Ya, saya langsung ke Pak Raditya Jati karena Pak Raditya
Juga waktunya terbatas, ada konvers lagi ya Pak Radit.
Jadi saya akan langsung mengkonfirmasi ini tadi yang.
Bang Melki lihat di lokasi.
Dan juga mendorong agar.
Ditetapkan bencana nasional. Sementara kan
Dari BNPB menetapkan tidak menetapkan.
Bencana Nasional. Ini seperti apa, Pak Radit?
Tanggapan dan juga apa pertimbangannya.
Terima kasih Mas Irael. Jadi Pak Melki.
Kami menghargai sekali pendapatnya dan.
Ini tentunya akan kita.
Pantau terus perkembangannya seperti apa.
Untuk saat ini rapat.
Terakhir hingga malam ini ada penentuan.
Tanggap darurat per lokasi, per
Wilayah untuk memberikan akses.
Terhadap sumber daya dan sumber dana.
Yang ada bisa dimanfaatkan dan.
Ada dukungan dari pusat. Yang kedua,
Bencana nasional terkait dengan jumlah korban.
Kerugian harta benda, kerusakan.
Sarana prasarana, cakupan wilayah.
Dampak sosial ekonomi menjadi.
Salah satu pertimbangan dalam hal.
ketentuan status tanggap darurat secara nasional.
Dan kalau kita perhatikan dari kejadian-kejadian.
Bencana termasuk yang terjadi di Kalimantan.
Selatan, Sulawesi Barat, kemudian dulu di
Palu, kemudian di NTB, memang sampai juga.
Di Yogyakarta yang korbannya juga sangat.
Besar sekali. Waktu itu memang ada.
Penetapan status tanggap darurat. Bukan.
Berarti dukungan dari pusat tidak ada.
Jadi saya rasa tetap dukungan dari pusat.
Sesuai dengan arahan Bapak Presiden, kami.
Dan ini terbukti dengan semua sumber daya.
Yang kami sampaikan, kami dukung dari pusat.
Bukti bahwa memang peran dari pusat.
Untuk mendukung daerah untuk segera.
Melakukan proses tanggap darurat dan.
Nanti rehabilitasi rekonstruksi pastinya.
Tetap akan selalu dibantu dan didukung.
Penuh seperti halnya yang terjadi di
Sulawesi Barat, dan Kalimantan Selatan.
Waktu lalu. Saya rasa ini tanggapan.
Seringkas, tapi kita lihat perkembangan.
Bung Melki, kami terima kasih atas pendapatnya.
Sampaikan sampai hari ini kemungkinan kita.
Perkembangan lagi kita akan sampaikan.
Baik, terima kasih Pak Raditya Jati, terima kasih.
Sudah bergabung karena Pak Radit akan ada acara.
Konvers lanjutan, maka Pak Radit boleh.
Meninggalkan diskusi ini. Terima kasih banyak.
Pak Raditya Jati, Kepala Pusat Data Informasi.
Dan Komunikasi Kebencanaan dari BNPB.
Saya lanjutkan dengan Bang Melki dan juga.
Bang Dominikus, di luar perlu atau tidaknya.
Penetapan status bencana nasional. Menurut Anda
Bagaimana penanganan yang sebaiknya memang harus
Dilakukan oleh pemerintah pasca kejadian bencana.
Banjir bandang yang terjadi di NTT. Silakan, Pak.
Oke, baik, terima kasih ya Bang. Apa namanya? Sebenarnya kita yang
Paling awal yang ngotot soal terkait One ETT itu.
Ngotot dari awal untuk segera ditetapkan status.
Tanggap darurat status.
Darurat bencana nasional ini. Karena mengingat bahwa
Jumlah korban, terus kerugian harta benda.
Kerusakan sarana prasarana, terus cakupan wilayah.
Yang sangat luas. Misalkan kita mencatat bahwa.
Di wilayah NTT terdampak dari bencana ini. Jadi
Ada tiga jenis bencana, yaitu banjir rob, banjir.
Bandang beserta angin siklon Seroja ini.
Makanya kita merasa penting bahwa perlu ditetapkan.
Tanggap darurat bencana ini. Kalau misalkan Bapak Doni.
Mardado mengatakan bahwa belum perlu karena Pemda.
Pemerintah daerah sini masih mampu, masih berjalan.
Pemerintahannya. Ya betul, masih jalan pemerintahnya.
Tetapi bagaimana mereka menangani tanggap darurat.
Terhadap bencana ini memang sama sekali memang sangat sangat sangat.
Ini misalkan kepala BPBD Kota Kupang saja mengaku bahwa dia angkat tangan.
Angkat tangan menyerah. Lalu apa ya namanya?
Doni Monardo kan berkunjung ke wilayah.
Flores Timur yang memang pemerintah di sana cukup cepat ya.
Kalau kita pantauan kita yang memang paling cepat untuk.
Oke, di wilayah lain seperti apa memangnya?
Jenazah itu. Tetapi bagaimana dengan wilayah-wilayah misalkan?
Kabupaten Malaka yang memang pemerintah di sana memang tidak.
sanggup karena memang banyak akses jalan yang terputus ada

Terputus, ada desa yang sampai sekarang misalkan desa.
Papoe dan Desa Aimane itu memang sampai sekarang itu memang tidak tersentuh.
Karena memang akses untuk masuk ke desa itu hanya bisa.
Menggunakan helikopter. Nah, ketidaksanggupan pemerintah di daerah ini.
Yang harusnya dilihat oleh Bapak Doni Monardo. Itu sih saya pikir yang.
Paling penting untuk kita. Makanya kami meminta.
Memang bencana yang terjadi di NTT ini pemerintah pusat segera.
Menetapkan status tanggap darurat bencana secara
Nasional. Sehingga tanggung jawab itu juga harus pemerintah.
Pusat harus bertanggung jawab sehingga kerja-kerja BNPB.
BNPB juga bisa sistematis untuk melakukan kerja kerja.
Penanggulangan bencana yang ada di NTT ini.
Oke, nah soal penetapan darurat bencana nasional semalam juga.
Ada konferensi persnya dari Kepala BNPB. Coba kita dengarkan lagi.
Apa pernyataan dari Pak Doni Monardo?
Status darurat bencana nasional itu manakala pemerintahan di daerah.
Itu lumpuh. Sehingga pemerintah pusat.
Harus mengambil alih tanggung jawab untuk penyelenggaraan.
Penanggulangan Bencana. Nah, sejauh ini seluruh
Kegiatan pemerintahan masih tetap berjalan, provinsi masih.
Berjalan, kabupaten kota masih berjalan. Tidak ada satupun.
Provinsi dan kabupaten kota yang lumpuh. Artinya kegiatan
Pemerintahan masih berjalan. Kemudian ada pun jumlah pengungsi.
Yang terjadi ini masih dalam.
Batas-batas kemampuan daerah untuk melakukan kegiatan penanganan.
Bencana. Sehingga pada kesempatan ini kami berpikir tidak perlu.
Ada usulan kepada pemerintah pusat untuk menentukan status.
Baik, Bang Melki, tadi juga ditegaskan juga oleh Pak Raditya Jati ya.
Semalam juga kita sudah dengar pernyataan dari Pak Doni Monardo.
Sudah dipastikan meskipun tidak ditetapkan sebagai bencana.
Nasional, pusat tetap akan total.
Dan melihat juga dari bencana-bencana yang lain yang pernah.
Dihadapi oleh Indonesia. Bagaimana tanggapan Anda, Bang Melki?
Ya, pertama tentu kan ini akan bersifat dinamis sampai dengan.
Semua data masuk dari seluruh NTT.
Setelah seluruh data dari semua daerah terdampak dari bencana ini.
Masuk di pemerintah daerah, provinsi maupun pusat.
Nanti kemudian diambil keputusan, mudah-mudahan nanti lebih jernih melihat bahwa setelah melihat.
Berbagai macam parameter, maka bencana ini masuk dalam kategori.
Nasional. Tapi yang pasti pesan dari ini adalah.
Tentu dari PT sendiri mendorong agar pemerintah pusat hadir dengan cepat.
Bantu Pemda Provinsi dan Pemda Kabupaten Kota dan masyarakat NTT.
Untuk bisa mempercepat arahan presiden tadi.
Evakuasi dan juga temukan dan selamatkan korban yang masih bisa diselamatkan.
Nah, yang kedua tentu.
Yang kami juga mendorong agar ketika tahap tanggap darurat ini sudah bisa.
Katakanlah ini ditetapkan 2 minggu misalnya, atau mungkin lebih.
Nah, setelah ini dilewati kan masih ada lagi rehabilitasi rekonstruksi.
Melihat dampak kerusakan yang terjadi di seluruh NTT.
Kecuali ada yang terdampak dalam skala yang cukup serius.
Ada yang mungkin menengah atau ada yang mungkin ringan.
Tapi semuanya terdampak.
Itu dari awal kami sampaikan bahwa kan NTT, Pemerintah NTT untuk
Menangani dampak bencana ini terbatas ya.
Dalam berbagai, maksudnya dalam aspek.
Sehingga kekuatan pusat secara optimal.
Bantu agar pemulihan di NTT ini bisa lebih cepat dilakukan.
Dan memang status bencana nasional ini menjadi salah satu.
Untuk memastikan bahwa semua proses tadi bisa berjalan.
Tapi nanti kita tunggu saja karena toh diskusi kita bukan soal status bencana sebenarnya menjadi.
Yang utama adalah percepatan penanganan penyelamatan korban maupun setelah ini dipastikan masa rehabilitasi rekonstruksi itu.
Itu pesannya adalah seluruh pihak.
Nanti datang pemerintah pusat karena memiliki energi.
Sumber daya tenaga maupun juga anggaran ini.
Bisa membantu agar pemulihan di NTT ini bisa bergerak lebih.
Dan bantu masyarakat NTT dalam kondisi yang.
Bencana ini juga sudah relatif sulit menjadi lebih cepat bisa pulih.
Karena seperti daerah lain juga.
PP juga lagi bersama-sama kita menghadapi COVID-19.
Alokasi refocusing anggaran.
untuk covid sembilan belas sudah cukup tinggi
Dan saya tahu.
Di NTT, di provinsi kabupaten kota juga kesulitan sebenarnya fiskalnya untuk termasuk menangani COVID.
Sekarang tambah lagi bencana semacam ini.
Nah, inilah pesan dari kami sebagai rakyat DPR RI.
Dan saya kira tadi dari Bung Domi juga sebagai aktivis mahasiswa.
Kita ingin agar.
Pusat bisa membantu ini lebih cepat.
Menyelesaikan soal tanggap darurat ini dengan baik.
Mobilisasi sesuai arahan Presiden tadi bisa lebih cepat dilakukan.
Mudah-mudahan bisa meringankan beban masyarakat NTT secara umum.
Kita juga nanti setelah itu juga bisa bergerak lebih baik. Sekali lagi.
Ini bukan diskusi kita yang utama, tapi.
Kehadiran negara lebih cepat.
Membantu karena bagi semua Pemda hari ini di NTT itu adalah juga korban.
Karena orang-orang Pemda juga jadi korban.
Jadi melihat sendiri.
Bagaimana hari Senin pagi sampai siang.
Bahkan sore itu.
Lambat sekali gerakan bahwa setelah kita cek sana sini memang karena banyak sekali jadi korban.
Sampai dengan tadi juga sama.
Ini sampai semalam ini juga.
Kota Kupang sebagai ibu kota provinsi.
Listrik pun belum menyala dan juga Sumba.
Juga Rote, Sabu dan lain banyak juga.
Undang lain yang terpisah-terpisah ya.
Karena kita ini daerah kepulauan dan.
Akses itu tidak mudah memang.
Ini butuh waktu untuk kita proses identifikasi itu juga mungkin butuh waktu.
Mendapatkan laporan yang detail dari semua daerah.
Baik, Bang Dominikus, di luar status bencana nasional atau tidak ya,
Itu sudah selesai kita bahas ya. Jadi ini kan masih.
Dan tentu fokusnya adalah soal penanganan pasca bencananya.
Tapi kalau dari catatannya Anda, dari Walhi NTT,
Bagaimana seharusnya kemudian.
Pemerintah harus melakukan percepatan penanganan pasca bencana.
Dan apa evaluasi ya yang harus kemudian.
Jadi bahan refleksi bersama soal mitigasi bencana kita.
Terutama yang terjadi di NTT.
Ini seperti apa dan seberapa besar dampaknya terhadap
Lingkungan dan juga sosial.
yang terjadi di sana
kita bahas di segmen berikutnya
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Catatan dari Walhi NTT bagaimana, Bang Dominikus?
Soal mitigasi bencana yang terjadi di NTT.
Catatan dari Walhi NTT seperti apa terkait dengan mitigasi?
Dan juga penanganan bencana yang terjadi sampai dengan sejauh ini.
Kalau kita mau bilang soal apa ya, soal penanganan yang ada.
Dari catatannya kita.
Memang pemerintah daerah ini sangat kewalahan.
Makanya perlu pemerintah pusat untuk hadir bersama di NTT ini.
Karena misalkan banyak jalan sekali misalkan ke daerah-daerah lokasi bencana.
Itu memang jalan aksesnya tertutup oleh tumpukan tumpukan material.
Juga misalkan juga terhalang oleh tingginya banjir.
Yang tingginya sekitar 100 meter dengan derasnya arus.
Sehingga kesulitan sekali pemerintah daerah melakukan evakuasi.
Misalkan ada korban-korban banjir yang misalkan harus dipindahkan ke tempat yang aman.
Itu sangat sulit sekali.
Misalkan saya jelaskan di Kabupaten Malaka.
Itu tuh ada beberapa daerah tuh memang tidak bisa disentuh sama sekali.
Makanya kita perlu, misalkan transportasi untuk mengevakuasi itu ya kita butuh helikopter.
Dan saya pikir yang sumber daya seperti itu.
Saya pikir pemerintah pusat yang harus bertanggung jawab soal itu.
Karena pemerintah daerah secara sumber daya memang kita belum memadai.
Apalagi kalau perspektif mitigasi bencana.
Lalu soal penanganan bencana juga memang kita sangat lemah di situ.
Oke, itu soal penanganan.
Soal mitigasi bencananya menurut Anda bagaimana dari catatan teman-teman Walhi NTT?
Karena kan ini penyebabnya karena siklon Seroja yang memang sudah diperingatkan terlebih dahulu juga oleh BMKG.
Ini seperti apa?
Nah, ini apa ya? Peringatan ini kan memang sudah ada duluan.
Misalkan informasi yang beredar itu bahasa, misalkan hal yang paling sederhana.
misalkan informasi yang berada di masa misalkan hal yang paling sederhana soal mitigasinya
Misalkan bahasa yang sampai ke publik.
Itu kan sebenarnya bahasa-bahasa yang tidak dimengerti orang awam.
Misalkan bahasa-bahasa yang sangat teknis soal informasi itu.
Lalu bagaimana daerah itu kemudian punya kemampuan mitigasi itu juga memang tidak terlihat sama sekali.
Karena beberapa kejadian ini tuh memang sangat cukup mengagetkan sekali misalkan.
Ya, kami dengar Bang Dominikus, silakan dilanjutkan.
Jadi memang persoalannya itu memang.
Pemerintah daerah kita di sini memang belum secara sumber daya itu tuh memang dari persoalan mitigasi sampai dan penanganan itu memang masih sangat lemah.
Oke, jadi secara mitigasi penanganannya Anda lihat masih sangat lemah.
Ya, baik secara kapasitas maupun secara sumber daya.
Ya, terkait dengan bencana ini.
Misalkan sumber daya yang apa ya.
Ya, kami dengar Bang Dominikus.
Ya, ya, oke, kami dengar tapi tampaknya ada gangguan komunikasi.
Jadi saya akan ke Bang Melki.
Bang Melki, terakhir dari Anda, Bang.
Catatan ke depan Bang Melki ini masih sangat dinamis.
Iya, karena kita masih lihat situasinya mungkin akan tanggap darurat ini berlangsung selama 2 pekan ke depan.
Tapi dalam 2 pekan ini apa yang sebaiknya harus dilakukan oleh semua pihak?
Baik pemerintah, masyarakat, agar penanganan ini yang sesuai dengan apa arahan Presiden bisa berlangsung secara maksimal.
Dan juga setelah itu juga pemulihannya bisa berlangsung juga.
Ya, pertama dalam situasi tanggap darurat ini adalah bagaimana menggerakkan potensi yang dimiliki oleh pusat dan daerah secara bersama-sama.
Membantu seperti arahan Presiden ya.
Menemukan, kemudian menyelamatkan yang masih bisa diselamatkan.
Menemukan yang memang misalnya meninggal, tertimbun dan sebagainya.
Maksud memastikan bahwa pelayanan kesehatan dan pelayanan-pelayanan dasar yang lain juga di masyarakat yang terdampak ini bisa berjalan.
Yang kedua, tentu infrastruktur dasar juga harus segera dirapikan ya.
Bagaimana memastikan bahwa untuk akses transportasi darat, laut, udara juga bisa berjalan.
Kemudian juga listrik bisa hidup.
Kemudian juga soal menyangkut akses terhadap air dan kebutuhan sembako nih.
Misalnya juga kan kemarin kita dengar bahwa orang kepada Flores Timur dan Lembata.
Ternyata kemarin justru Doni Monardo juga yang mengatakan bahwa parah itu adanya di Lembata.
Malah sekarang juga kita dengar lagi laporan dari Alor masuk juga.
Ternyata juga teman-teman kita di Kabupaten Alor.
Ini kok.
itu juga ada beberapa lagi pisahnya
itu juga ada beberapa lagi pisahnya

Ternyata dampaknya buat.
Dan sebenarnya bisa kita petakan bahwa karena ini badai semacam ini.
Dia paling berdampak.
Itu terutama yang ada di pesisir pantai.
Kemudian yang ada di tempat daratan yang landai.
Karena air pasti akan nanti lama di situ.
Sebelum sampai ke satu perahu.
Juga teman-teman di daerah yang itu daerahnya curam karena itu potensial dia akan kena longsor gitu.
Tapi juga ternyata.
pilihan dari persiwa ini adalah
Ini adalah tempat-tempat yang relatif selama ini aman juga itu minimal atapnya itu pasti terbongkar gitu.
Kalau tidak sebagian atap, mungkin sebagian rumahnya juga atapnya terbongkar, atau juga bahkan serumah-rumahnya.
Nah, kalau kita lihat itu ada yang kemudian hewannya juga hanyut dan juga bahkan rumah hanyut di daerah Sumba.
Jadi karena ini kerusakan serius, tentu ini betul agar pemerintah pusat.
Betul perhatikan di sini sangat serius peran presiden.
Dalam waktu seluruh kekuatan dan mobilisasi dari Jakarta bisa masuk NTT untuk membantu.
Sampai hari ini juga saya dapat laporan di berbagai grup.
Ini masih banyak daerah yang butuh bantuan.
Bahkan bahasa itu akuanya pun belum sampai ke mereka.
Kan kondisinya cukup serius menurut kami.
Padahal itu ada di akses akses jalan yang sebenarnya masuk di kategori jalan negara.
Belum kebayang lagi mereka yang hari ini masih terdampak tapi ada di kategori jalan provinsi.
Atau jalan kabupaten, ya itu mungkin aksesnya agak sulit.
Seperti disampaikan itu di Malaka ada satu kecamatan yang akses jalan semua itu putus.
Jadi kecepatan itu cuma bisa melalui jalur udara tadi.
Hal kayak gini yang kita berharap agar pemerintah pusat lebih cepat.
Apalagi dapat informasi hari Jumat.
Tadi sudah memberitakan Presiden Jokowi mau ke NTT, mudah-mudahan.
Dan bisa melihat langsung dampak kerusakan ini dan bisa mengambil langkah yang tepat bagi masyarakat Nusa Tenggara Timur.
Baik, terakhir Bung Dominikus, tambahan dari Anda.
Kita pikir ya pemerintah pusat harus cepat bertindak ya.
Terkait dengan evakuasi jenazah ini.
Banyak sekali jenazah yang masih timbun material yang sampai hari ini memang belum bisa dievakuasi.
Terus juga penting juga bagaimana mengevakuasi.
Ke tempat yang aman.
Ada pengungsi yang masih terjebak di tempat yang memang belum aman untuk sebagai tempat pengungsian sih.
Jadi kita pikir itu campur tangan pemerintah pusat.
Karena pemerintah daerah seperti yang saya jelaskan tadi bahwa banyak keterbatasan-keterbatasan yang memang itu ada pada pemerintah daerah.
Selain itu memang kebutuhan mendesak sekarang yang perlu juga kemudian ditangkap itu ya soal kebutuhan akan air bersih.
Ya, apalagi kan di pengungsian ini kan banyak ibu-ibu, banyak perempuan.
Sangat butuh dengan air bersih.
Terus juga sanitasi.
Terus pangan sandang.
Terus juga layanan kesehatan itu yang saya pikir perlu pemerintah pusat untuk apa ya.
Cepat bertindak untuk menangani persoalan ini.
Bang Melki dan juga Bang Dominikus, terima kasih.
Mudah-mudahan dengan kita terus mengangkat diskusi soal penanganan di pasca bencana di NTT ini juga bisa memaksimalkan peran pemerintah pusat dan juga daerah untuk percepatan penanganan di sana.
Karena faktanya ternyata dari Anda berdua sampaikan.
Masih banyak sekali masyarakat yang kekurangan bantuan dan juga kondisi yang tampaknya masih sangat butuh bantuan dari pemerintah pusat.
Terima kasih banyak Bang Melki dan juga Bang Dominikus.
Mari kita sama sama berharap bahwa bencana ini bisa ditanggulangi dan juga ditangani dengan baik.
terima kasih banyak sudah bergabung bersama dengan kami
terima kasih teman teman saya net
CNN ya, terima kasih Mas.
Terima kasih teman-teman CNN sudah mengundang kami.